Kasian juga gue tuduh dia tanpa bukti. Davin, kok lo malah diem sih? Lo mau nanya apa? Gue mau nanya, lu gimana kabarnya? Katanya semalam lu sakit ya?
Makanya sampai pulang sendiri.
Iya, semalam kepala gue pusing banget.
Tapi gue udah minum obat kok.
Jadi sekarang udah mendingan.
Lo udah perhatian sama gue.
Mending kita berangkat sekarang deh.
Ya, ini udah jam berapa?
Nih? Apa?
Karena nutup gerbang.
Devin kayaknya agak bete deh sama gue.
Biasanya dia rame banget dan romantis.
Apa karena dia masih kepikiran sama kadonya Rara?
Baca dulu.

Salahin juga nih cewek nih.
Udah sok kecakepan.
Lo ngerasa direbutin dua cowok?
Cakep banget loh.
Direbutin Ardi sama Davin.
Lo tau gak, gara-gara lo anak IPA IPS sampai mau perang lagi.
Untung kemarin ada Bu Dia sama Pak Togar.
Yang kita udah bangun susah-susah kemarin buat damai.
Itu tuh gara-gara lo.
Betul banget tuh yang dibilang Arin.
Mau siapa lagi sih sekarang, Ra?
Sekarang Davin, Ardi.
Lo mau buat semua cowok berantem karena lo?
Gitu ya ampun, malu banget gak sih? Ya emang sih Arin itu suka caper, tapi setidaknya dia tuh nggak
Pernah ngebuat cowok sampai debat, sampai berantem besar gitu sih, nggak kayak lo. Malu banget gak sih?
Gak, lo sebenarnya niatnya belain siapa sih? Gue apa dia?
Hah? Emang ada yang salah dari omongan gue? Lo pikir aja sendiri.
Mau nangis nih kan. Nangisnya keluar ya, biar dilihat orang, biar semua orang perhatiin.
Itu tuh baru queen caper. Kalian bisa stop gak sih? Suka banget kan nyari masalah.
Rara pasti sedih gara-gara acara ulang tahunnya semalam jadi kacau.
Tapi lo ntar harus lihat video ini ya. Lo pasti kalau lihat video ini pasti lo ketawa.
soalnya emang selucu itu
Gue jadi ngerasa bersalah banget karena udah bikin momen spesialnya jadi.
Berantakan. Gue harus minta maaf sama Rara. Tapi kalau gue minta maaf sekarang, yang
Ada Tasya bakal sakit hati dan ngira kalau gue nggak serius berusaha move on.
Kenapa Opa Davin pergi gitu aja sih?
Apa dia nggak ngerasa salah atas apa yang dia lakuin semalam?
Opa Davin sekarang bener-bener udah berubah.
Opa Davin bukan opa yang dulu Rara kenal lagi.
Kalian tuh pinter banget gitu loh.
Nyari momen buat jatuhin orang lain tuh ngapain?
Gak ada kerjaan lain?
Michelle, itu Raranya aja yang lebay.
Orang kita gak ngapa-ngapain ya Bel ya?
Jangan nuduh-nuduh dong.
Gue gak perlu lihat buat tahu.
Bentukan kalian tuh emang kayak gini tau gak, suka jatuhin orang.
Banget gue.
Kamu gak perlu marah sama Arin.
Lagian menurut aku.
Ini juga salahnya Rara.
Karena dia udah ngundang anak-anak IPS.
Ke acara ultah dia kemarin.
Ya kalau aja dia gak ngundang mereka.
Ya pasti acara kemarin gak bakal kacau.
Dan Ardi sama Davin.
Juga gak mungkin berantem.
Al, denger ya.
Kejadian kemarin itu bukan salahnya Rara.
Lagian siapa suka sih yang party-nya.
Dihancurin sama orang siapa?
Iya, aku ngerti, Sel.
Tapi sekarang semuanya terlanjur kacau kayak gini.
Dan aku yakin.
Pasti anak IPS bakal balas dendam setelah kejadian kemarin.
Lo bisa diam gak sih?
Lu gak usah ngomong ke gue tentang peraturan IPA IPS karena gue gak suka.
Mas ya, jadi permasalahan dari awal gue ketemu sama lo sampai sekarang, tau gak?
Percuma jadi ketua OSIS.
Kerja aja gak becus lu.
Mending Rifki tau gak?
Aku.
loh abis kena angin apa sih

Kenapa udah malu ya sama Michelle gara-gara ditolak terus?
Makanya pengen bersekutu lagi sama gue.
Aduh, kasihan banget sih Aldino.
No.
Wah, ngapain pada bengong? Duduk, duduk, duduk, duduk. Kembar duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Orang gue bantuin kerjaan ketua OSIS yang gak becus kerja.
Aduh, gimana ya caranya jadi Rifki yang diidam-idamkan?
Semangat ya menghayalnya.
Tumben, Rara berangkat pagi banget.
Apa karena Rara masih marah ya sama gue?
Dan dia hindarin gue.
Keadaannya Rara gimana ya sekarang?
Kasian banget deh dia.
Acara terpenting dalam hidupnya.
Ulang tahun yang ditunggu-tunggu Sweet Seventeen-nya.
Hancur coba gitu aja berantakan.
Tidak usah dipikirkan lagi warga negara IPA itu toh, Nona.
Yang terjadi ini hanya konsekuensi.
Karena dia sudah buat katorang punya kawan itu tuh dia hatinya berantakan.
Kenapa dia harus undang warga negara IPS datang ke acara ulang tahunnya?
Seharusnya kan dia tahu.
Kalau warga negara IPA.
Dan IPS itu tidak bisa dipersatukan.
Tega banget lo ya.
Rara undang kita semua karena dia itu gak mau ada kerusuhan lagi IPA IPS ini, tau gak?
Dia gak mau beda-bedain IPA IPS lagi. Lo, ih, gimana sih?
Yang lain itu tidak memikirkan hal seperti itu.
Toh, kemarin juga tetap ribut toh.
Ya beda kasus lah, Div.
Keributan di acaranya Rara kemarin itu karena masalah perasaan, bukan karena masalah dua negara.
Eh, ambilin minum dong satu.
Duduk sini, kawan.
Kayaknya ada yang masih galau nih.
Vin, kita ngerti kok. Lo gak ada maksud kan buat ngancurin pesta ulang tahunnya Rara?
Ya gue gak ada maksud.
Tapi tetep aja gue udah ngancurin pesta ulang tahunnya Rara.
Apa pun alasannya, Rara pasti tetap bakal benci sama gue.
Ya, makanya lo mending tunggu situasinya tenang dulu, aman dulu, baru lo minta maaf.
Harus sabar, men.
Ale kemarin jadi sok pahlawan buat nona IPA rese itu.
Sekarang malah mau berlagak jadi penasehat buat katorang punya kawan.
Ale ingat ya.
Ale itu cuma jadi murid sementara di katorang punya sekolah ini saja.
Eh, lu masih sewot soal itu?
Harusnya ya, lo tuh makasih sama gue.
Gue belain anak-anak IPS di depan Pak Jaya, Pak Togar, sama Bu Dia.
Lo tau gak kemarin Arin ngapain?
Arin ngadu ke mereka kalau dia itu habis dibully sama anak-anak IPS.
Makanya kalian tuh kalau mau ngelakuin apa-apa, dipikir baik-baik dulu.
Ada masalah apaan? Kok gue ketinggalan?
Ya emangnya ada apa sih? Kok gue gak tau ya?
Aduh, udahlah, capek gue jelasinnya.
Udah intinya, sekarang intinya nih semua masalahnya udah beres.
Udah gue kelarin.
Ale punya kepala ini sekarang sudah sebesar gunung e? Hah?
Merasa jadi pahlawan yang sudah memerdekakan Negara Kesatuan IPS ini?
Eh, beta ini kan selalu sudah bilang.
Ale itu cuma hanya murid.
Pendatang, murid pertukaran saja di katorang punya sekolah.
Jadi ale itu jangan terlalu banyak buat.
Inka di katorang punya sekolah ini kamu.